Coba nyalain dulu, Sa.
Suster, maaf ya, handphonenya rusak.
aku bawain makanan buat kamu
Mas.
Bawain makanan.
Buat kamu.
Gara-gara ngurusin Panino seharian.
Sampai lupa ngabarin Mas Randy.
Kangen juga sama calon suami.
Gak kangen apa sama aku?
Udah seharian gak ada kabar.
Baru juga sehari.
Iya, tapi kan aku kangen, Mas.
Jadi saya yang harus.
Ngurusin urusan kantor.
Karena Pak Al harus ke rumah sakit.
Untuk lihat kondisi mamanya.
Kasian banget sih mas keluarga Kak Al.
Tante Rosa pasti takut banget ya, Mas.
Semoga cepat sehat ya, Mas.
ketemu ya mas
Yuk, makan bakso kayak gitu atau ngapain.
Jangan sekarang ya.
Udah malam juga.
Kamu juga istirahat ya.
Pasti kamu seharian ini capek.
Banyak kerjaan kamu.
Nyebelin banget sih.
Udah seharian gak ada kabar.
Gak ada romantis romantisnya.
Ada perkembangan apa sama tempat rehabilitasi Harapan Kasih?
Hampir semua keluarga pasien sudah resah, Bos.
Tapi tanggapan dari tempat pihak rehabilitasi masih menenangkan keluarga pasien.
Tunggu aja sampai chaos.
Baru saya turun tangan.
Papa lagi sibuk.
Tapi nanti katanya kalau udah gak sibuk.
Papa aku mau datang.
Eh, tapi tadi aku video callan sih sama papa aku.
Terus papa aku kasih aku foto keponakan aku.
Eh, kalian mau liat keponakan aku nggak?
Ih, mau dong.
Pasti ponakannya Jessy cantik kan kayak Neneng.
Iya, pasti masih ada di handphonenya suster fotonya.
Yaudah kita cari susternya. Yuk.
Di mana susternya? Kita cari aja.
Jessica, ada apa kamu manggil saya?
Suster, aku mau lihat dong.
Papa aku kan tadi kirimin foto di handphone suster.
Aku mau lihat sekarang.
Oh itu, boleh.
Mana Jess? Lama banget.
Pijit papa aku. Nah.
Ini dia foto keponakan aku.
Ya maaf kan Neneng terlalu excited pengen lihat ponakannya Jessica.
Which is ponakan Neneng juga.

Ih, Suster, maaf ya, handphonenya rusak. Gak bisa nyala, mati.
Ya, nanti kalau ada yang telepon jadi gak bisa dong.
Iya kan handphonenya udah mati.
Maaf ya, suster.
Jess, kan papanya Jess itu kan konglomerat.
Nah, gimana kalau papanya Jessy beli pabrik handphone aja?
Jadi kan ntar papanya Jessy bisa ngasih tuh handphone baru dari pabrik buat suster.
Kan kalau yang punya nggak perlu bayar.
Jadi papanya Jessy gak rugi-rugi amat.
Bener juga tuh, Neng.
Suster, ikut saya.
Jessy, kenapa kamu bawa saya ke sini?
Suster, saya mau telepon sama papa, boleh nggak?
Tempat rehabilitasi nelfon malam-malam gini ada apa ya?
Jangan-jangan ada apa-apa sama Jesse.
Iya Jess, ada apa sayang?
Pa, Jess nggak sengaja rusakin handphone suster.
Handphonenya jatuh, Pak, ke lantai.
Jatuh ke lantai, gimana caranya?
Iya, Pa. Tadi Jess itu tuh pengen kasih tunjuk foto keponakan Jess yang dari papa itu.
Ke Elsa sama Neneng.
Eh, handphonenya malah nggak sengaja jatuh.
Astaga, saya ceroboh banget kirim foto itu.
Harusnya saya jangan sampai kirim foto Rena ke Jesse.
Pas suara Jess kedengeran nggak?
Padahal tuh Jess belum sempet ngasih tunjuk foto keponakan Jess itu.